Produksi gula dalam negeri kita tahun ini harusnya 2,6 juta ton.
Daripada ini adalah wujud lain daripada.
Dari Golkar yang tentu memiliki kapasitas kekuatan politik yang di atas kekuatan kekuatan politik yang lain di koalisi Indonesia Maju.